Untuk ketiga kalinya sidang penggebuk drum Superman is Dead, Jerinx dilakukan secara online.
Kuasa hukum Jerinx menilai sidang ini bertentangan secara diametral dengan sidang Jaksa Pinangki.
Yang digelar secara tatap muka, padahal saat Jakarta berada di zona merah COVID-19 yang sedang diberlakukan PSBB.
Sidang lanjutan kasus pencemaran nama baik dengan terdakwa musisi Jerinx atau I Gede Ari Astina.
Digelar secara online dari kantor Ditreskrimsus Polda Bali Selasa kemarin.
Kuasa hukum Jerinx menilai seharusnya sidang kliennya bisa dilakukan secara tatap muka di Pengadilan Negeri Denpasar, Bali.
Lantaran Bali khususnya Kota Denpasar tidak sedang menerapkan PSBB.
Sementara pihak Pengadilan Negeri Denpasar menyebut keberatan kuasa hukum itu akan menjadi bahan evaluasi.
Bagi majelis hakim untuk menerapkan sidang berikutnya secara online atau tatap muka.
Kami akan minta lagi kepada majelis melihat kasus Pinangki yang Jakarta sudah ditetapkan sebagai zona merah.
Dan gubernur menetapkan PSBB, ya, itu disidangkan dengan offline.
Sebagai upaya menemukan kebenaran material dan hak publik atas keterbukaan persidangan.
Majelis hakim tentu akan mengevaluasi keefektifannya ya.
Apakah sidang khusus untuk pemeriksaan saksi akan online atau akan offline.
Itu semua dibenarkan, yang jelas semua ada dasar hukumnya.
Mau sidang online, mau sidang offline, semua dibenarkan, ada dasar hukumnya.